Seni saat ini tidak hanya menyentuh satu disiplin ilmu.
Dalam acara Wave of Tomorrow, seni berkolaborasi dengan teknologi dan musik.
Untuk menciptakan sebuah dialog langsung antara manusia dengan mesin.
Teknologi telah merambah sendi-sendi kehidupan, salah satunya seni.
Para seniman kini mulai berinovasi dengan ragam seni yang telah dipadupadankan dengan teknologi.
Seperti digital mapping, instalasi seni yang memadukan tata cahaya, komputer, dan lainnya.
Salah satunya adalah seniman asal New York, So Wen Chang.
Yang merubah narasi manusia melawan mesin menjadi manusia bekerja sama dengan mesin.
Di tahun 2014, Sogwen bereksperimentasi dengan sebuah robot yang diberi nama Doug.
Singkatnya, sebuah robot yang bisa membaca gestur serta bergerak menggambar mengikuti senimannya.
Sowen menyebutnya sebagai gestural empathy.
Sowen mendemonstrasikan proses berkeseniannya bersama Doug generasi 1.

Generation 1 is super.
Simple. I found a computer vision library that did color tracking.
Generation is a little bit more complicated.
So I took those gestures and trained a neural net. I trained it.
Something called TensorFlow.
And extracted a unique but also a style tied to my own.
My own work through that and inputted that into the robotic arm.
Doug kini sudah sampai generasi ketiga.
Bagi Sowen, generasi kedua memiliki potensi evolusi yang lebih terukur karena adanya training data dalam sistem.
Kolaborasi seni dan teknologi membuka banyak anggapan.
Terutama tentang robot yang dikhawatirkan mengambil alih kesenian dan mengurangi esensi dari seni itu sendiri.
Namun bagi Sogwen, justru setelah berkolaborasi dengan robot, dia lebih menghargai perbedaan antara manusia dan mesin.
kolaborasi dengan robot merupakan perubahan
Kolaborasi akan tercipta saat adanya perbedaan.
Sofwan ingin melihat seninya tumbuh bersama dengan perkembangan teknologi.
I tend to be a little bit of a perfectionist and I want to be in control.
A lot. And I think when I work with another robotic unit, it's
It's really taught me that control and perfection.
Are not what makes harmony between collaborations.
Dengan kata lain, perannya sebagai observer.
Telah membuatnya menjadi kolaborator yang lebih baik.
Syara Mediana, Jakarta.